Kamu kok diam aja sih? Enggak, Sat. Tadi kamu mau cerita apa sama aku?
Aku udah dapat kerjaan, Wi. Selamat, Sat. Aku turut senang. Ini kan udah di
Kira-kira dia lewat sini.
Nggak ya? Ya Allah, mudah-mudahan aku bisa ketemu sama Dewi. Sat? Dewi? Kamu kok di sini? Akhirnya aku ketemu kamu juga.
Duduk dulu yuk.
Ya, alhamdulillah, akhirnya aku bisa ketemu sama kamu.
Kamu kok bisa di sini sih, Sat?
Aku tahu dari Andre.
Kata Andre kamu tinggal di daerah sini.
pergi kamu dari sini
Saya cuma mau nolongin Dewi dan juga ibu dan juga Maya.
Semalam saya dengar kalau Dewi itu diusir dari kontrakan.
Dan sekarang saya mau bantu ibu.
Saya mau cari kontrakan yang baru.
Kamu itu kok pindah nggak bilang-bilang sama aku sih?
Aku kemarin sempat ke kontrakan kamu.
Tapi katanya kamu udah diusir dari situ, Wi.
Kamu kenapa nggak cerita sama aku, Wi?
Tadi kamu mau cerita apa sama aku?
Aku udah dapat kerjaan, Wi.
Kerja apa, Sat?
Kamu kok kelihatannya nggak senang?
Kamu gak suka dengan kerjaan baru kamu?
Bukan begitu, Wi. Justru aku senang banget.
Aku ditawarin main piano di kafe.
Dulu sebelum aku buta,
Tapi setelah aku seperti ini,
Aku nggak pernah menyentuh lagi yang namanya piano, Wi.
Dan sekarang aku nggak tahu aku masih bisa main piano apa enggak.
Biarpun kamu punya keterbatasan.
Tapi kamu tetap aja mampu melakukan apa aja.
Jadi aku yakin ini juga pasti kamu bisa.
Kamu jangan khawatir.
Kamu selalu aja beri semangat aku.
Sekarang aku jadi percaya diri lagi.
Mama minta kamu jangan deketin sama Dewi, kan?
Jangan deket-deket Dewi, kamu pulang sekarang.
Aku mau di sini, Ma.
Aku sangat mencintai Dewi, Ma.
Mama nggak peduli.
Kamu nggak boleh mencintai dia.
Sampai kapan pun Mama nggak akan pernah setujuin.
Dre, aku ke sini cuma mau nyicil utang aku sama
Aku tahu kamu yang ngasih uang supaya kami bisa bayar kontrakan.
Kamu kan yang ngasih uang ke laki-laki itu yang dari Radio Oke.
Dre, radio oke itu nggak ada.
Aku udah cek.
Kamu gak usah ngelak lagi.
Ini tolong diterima.
Ini baru sedikit.
Tapi aku janji nanti aku lunasin semuanya.
Ini buat kamu aja.
Udah akunya ikhlas.
Sudah, ini buat kamu ya.
Aku nggak bisa terima ini.
Aku nggak mau.
Kalau ibu tahu uang ini dari kamu, nanti dia bisa marah sama aku.
Nanti masalah lagi.
aku cuma buat untuk kamu aja
Udah kamu terima sekarang.
Udah, aku nggak mau.
Aku nggak mau sampai mama kamu tahu.
Terus Mbak Lila tahu.
Nanti semuanya marah.
Aku nggak mau.
Sebaiknya kita nggak usah ketemu lagi, Andre.
adoption malah lebih campur
remanjai kan sekarang
Selamat ya, peran Anda bagus sekali. Iya, terima kasih, Pak. Terima kasih banyak.
jangan lupa balik lagi ke kafe ini ya
Terima kasih, Pak. Terima kasih banyak. Iya, makasih. Iya, terima kasih banyak.
Ya. Mama.
Ngapain di sini?
Mama dari tadi udah nonton kamu.
Mama sekarang mau bikin pantun tapi yang bagus untuk kamu.
Sebuah senyum bukan fata morgana di gurun tandus.
Kamu pulang ya.
Kan sekarang kamu udah nggak jadi loper koran lagi.
Kamu udah punya pekerjaan yang lebih baik.
Kamu udah jadi pianis.
Jadi pasti sekarang kamu udah bisa pulang.
Satria masih belum bisa pulang ke rumah.
Satria kan udah bilang sama Mama.
Satria baru akan pulang ke rumah kalau Satria udah berhasil.
Mama doain Satria aja ya.
Biar Satria cepat berhasil.
Nah, kalau gitu kamu aja yang ke pasar ya.
Lama ya? Iya. Aku harus kembaliin uang ini sama Dewi.
Aku tahu dia butuh uang ini.
Aku tunggu saat yang tepat.
aku ingin mencoba